Halo, selamat malam. Ini ada pepatah dari Madura yang mengatakan, semakin tinggi pohon, semakin kencang angin yang berhembus.
Tak terkecuali pohon besar seperti beringin. Sukses mengantar Jokowi kembali duduk di kursi presiden dan menjadi partai nomor 2 dengan perolehan kursi paling banyak di parlemen.
Tidak membuat posisi sang nakoda aman.
Kami akan berbincang dengan Ketua Umum Partai Golkar untuk membahas dinamika terkini yang ada di Partai Golkar bersama saya Budi Adiputro.
Anda menyaksikan Layar Demokrasi.
Bahwa kami solid dan terus berada di belakang Pak Presiden Jokowi. Ini saya serahkan. Itu adalah Bapak Presiden. Nah, ini nak. Itu cuma dua. Bapak Dr.
Dengan ini saya menyatakan saya siap maju menjadi Ketua Umum Partai.
Oke, itu gambaran Anda tentang siapa yang nanti akan atau saat ini akan saya wawancara.
Partai Beringin kini tengah dihembus angin.
Anginnya semilir yang suatu waktu mungkin bisa jadi badai disertai petir.
Kalau kapal gagal, baik disetir.
Erlangga Hartarto, sang nahkoda yang tampil sebagai sosok yang disepakati memimpin partai besar ini pada saat krisis politik.
Beberapa waktu yang lalu.
Tengah disorot sekaligus digoyang oleh penantangnya.
Bagaimana Erlangga mengarungi gelombang samudera politik yang menantang ini?
Saya sudah bersama dengan Ketua Umum Partai Golkar Airlangga Hartarto malam hari ini.
Selamat malam Pak Erlangga.
Selamat malam Mas Budi.
Pak Erlangga, senang sekali kita bisa di sini untuk berbincang-bincang soal Golkar.
Partai nomor 2 terbesar di parlemen sekarang.
Salah satu partai paling besar di Indonesia.
Kalau kita bicara pemilu 2019, Pak Erlangga.
Apa catatan Anda? Cukup.
Berakhir dengan kepala yang tegak atau agak sedikit merunduk-runduk sedikit, Pak?
Saya rasa Partai Golkar pada saat pemilu 2019 kita mempunyai prestasi menjadi nomor 2 kursi di parlemen.
Dan ini mempertahankan record Partai Golkar pasca reformasi kita nomor satu atau nomor dua.
Tidak pernah kita keluar dari dua besar sepanjang sejarah.
Nah itu kalau yang menarik adalah Golkar tadi kata Pak Erlangga konsisten ada di nomor 1 atau nomor 2.
Nggak pernah keluar dari tiga besar.
Dua besar lah paling tidak.
Tapi yang menarik adalah ketika sebelum pemilu pakaian kita baca semua survei.
Kita baca analisa para pengamat.
Golkar ini kurang cukup diperhitungkan karena tidak punya tarikan efek ekor jas katanya dengan Presiden Jokowi.
Ini gimana kemudian dengan asumsi dan keraguan seperti itu, Pak?
Pak Erlangga bisa membawa kapal ini bisa masuk ke nomor dua gitu.
Itu ceritanya seperti apa? Ada cerita-cerita yang mungkin belum kita tahu.
Pertama, Partai Golkar periode 2014-2019 ini kan turbulensinya paling kencang.
Kita punya 5 ketua umum.
Kemudian kita punya beberapa kali munas dan munaslup.
Munas dan Munaslup.
Beberapa kali, Pak.
Selama kurang 5 tahun.
Nah, kemudian kita juga kena berbagai.
Persoalan atau tantangan.
Sehingga pada saat memasuki pemilu di 2019.
Kepengurusan yang saya pimpin ini hasil dari Munaslup.
Di bulan Desember.
Dan kepengurusan baru disahkan oleh Kumham di bulan Januari.
Sehingga praktis kita.
januari dua ribu delapan belas pak ya
Jadi praktis kita waktu kerjanya sangat sempit.
Dan memang kepengurusan kita buat khusus untuk agenda pemilu.
Itu masih menghadapi apa namanya pertengkaran atau di internal sendiri masih ngurusin perbaikan internal?
Tentu konsolidasi internal kita semua kita rangkul.
Tidak ada yang kita tinggalkan di luar.
Baik dalam kepengurusan maupun dalam penyusunan calon legislatif.
Jadi salah satu kita melakukan konsolidasi dalam periode tersebut.
Kemudian yang kedua, tentu kita melakukan strategi khusus bagaimana kita memetakan wilayah.
Dan bagaimana kita menggunakan data-data.
Dan itu yang membuat kita melakukan strategi berbeda dengan yang lain.
Tetapi kita tujuan utamanya tentu mendukung Pak Presiden, Pak Jokowi.
Kita banyak melakukan co-branding.
Dan kemudian yang kedua tentu kita mendorong caleg-caleg Partai Golkar yang punya potensi untuk duduk di DPR.
Jadi dan Golkar dibandingkan kekuatan kekuatan politik yang lain, kita mempunyai jaringan yang relatif kuat.
Dan tentu kekuatan jaringan ini yang membedakan Partai Golkar dan yang lain.
Ini karena pengalaman bertahun-tahun tadi Pak ya?
Ya, pertama pengalaman bertahun-tahun.
Walaupun dalam 4 tahun terakhir ini jaringan pun terganggu dengan isu internal.
Konflik internal itu cukup mengganggu jaringan-jaringan lain.
Tapi gini Pak Erlangga, banyak yang juga mengatakan analis analis setelah kita melihat hasil pemilu.
Golkar ini sukses mencuri sosok Jokowi dari PD Perjuangan katanya.
Mencuri itu maksudnya kemudian melekatkan Jokowi ke dalam darahnya Golkar.
Ini gimana menurut Pak Erlangga?
Satu kan kita dari hasil baik itu Rapimnas.
Maupun Munaslup sudah komit untuk mendorong Pak Presiden dari awal.
Oleh karena itu dari awal strategi yang kita lakukan adalah melakukan co-branding.
Antara Partai Golkar dengan Pak Presiden Jokowi.
Jadi kita kampanyenya kan tanpa reserve.
Tanpa reserve itu intinya nggak minta apa-apa gitu Pak ya?
Dan kita juga aktif berkampanye secara nasional.
Jadi tentu ini publik melihat.
Bahwa Partai Golkar yang di pemilu 2014 berposisi di posisi berbeda.
Tetapi pasca kita bergabung dengan pemerintah.
Kita komit untuk di situ sampai pemenangan pemilu kemarin.
Artinya suara apa namanya masyarakat atau konstituen Golkar sendiri setuju atau mendukung.
Bagaimana Golkar semakin dekat atau semakin membantu dalam pemerintahan ini, Pak?
Kalau misalnya dari 1 sampai 10 Pak Erlangga dengan segala keterbatasan tadi.
Melewati krisis politik di internal dengan waktu yang tidak banyak segala macam.
Dari 1 sampai 10 kepuasan Erlangga Hartarto dalam hasil pemilu kemarin berapa, Pak?
Ya 9 lah.
Tapi gini Pak Erlangga, tentu saja kan.
Pasti ada yang protes, ada yang juga yang berbicara agak miring.
Kalau kita lihat data gitu Pak.
Golkar sendiri meskipun tadi Pak Erlangga katakan tidak pernah terlempar dari dua besar.
Namun perolehan kursi di pemilu kali ini agak sedikit turun dibanding pemilu 2014 yang lalu.
dimana kalau dulu
Saat ini Golkar meraih 85 kursi di DPR.
Tahun 2014 yang lalu 91 orang, Pak.
Tentu kita melihat estafet ini kayak lari estafet.
Terimanya tanggal berapa?
Jadi kalau estafet kan kita sudah berganti pelari 4 kali.
Bahkan 5 kali.
Jadi tentu kita mengambilnya dari estafeta yang terakhir.
Kalau dilari 4 kali 100 meter kan kemenangan bukan ditentukan pelari keempat.
Tetapi bagaimana pelari.
Pertama juga mengakselerasi.
Pelari kedua mengakselerasi.
Pelari ketiga, baru pelari keempat.
Artinya ini bukan sepenuhnya salah Erlangga Hartarto maksud Anda?
Ini kan ada faktor environment.
Nah, Partai Golkar salah satu partai yang mendapatkan katakanlah tantangan.
Yang terbesar dibandingkan yang lain.
Dan ini sifatnya agak-agak masif.
Nah, tentu kondisi ini tidak sama dengan periode periode sebelumnya.
Di mana periode normal 5 tahun kita bisa menata organisasi.
Melakukan pengkaderan, melakukan pelatihan.
Melakukan banyak hal yang bisa dilakukan dalam 5 tahun.
Nah, Partai Golkar tidak punya luxuries untuk melakukan itu.
Karena krisis internal tadi Pak ya?
Walaupun tidak punya luxuries.
Tapi kita punya soliditas untuk kita selesaikan bersama sama.
Dan kita berjuang bersama untuk kemenangan partai.
Jadi penurunan 5 sampai 6 kursi ini adalah
Bagian dari ongkos uang sekolah yang harus dibayar.
Dari prahara internal selama ini mungkin.
Seperti itu bisa dibilang gitu.
atau ada faktor lain bagaimana melihatnya
Tentunya dibandingkan yang lain.
Kita tidak punya kemewahan untuk melakukan.
Apa yang biasa kita lakukan dalam periode normal.
Tapi ini tidak bisa disebut sebuah kegagalan atau kemunduran ya Pak?
Dari perspektif seorang Erlangga.
Ya, kalau kita lihat kan capaian itu posisi.
Kemudian kedua, untuk pertama kalinya.
Calon presiden yang didukung Partai Golkar.
Pertama kali ya, Pak?
Pertama kali pasca reformasi.
Jadi ini salah.
Mungkin belum banyak disadari juga oleh masyarakat gitu ya.
Berarti kan keputusan untuk kita mendukung Pak Presiden itu.
Merupakan keputusan yang memang dihargai.
Dan didukung oleh rakyat.
Masalah gini Pak Erlangga.
Kalau Pak Erlangga tadi mengatakan itu.
Atau ada sedikit penurunan.
Itu bukan merupakan sebuah ekstrimnya kegagalan atau.
Tapi tentu saja Pak, namanya pohon beringin.
Ada yang anginnya berembus makin kencang gitu Pak ya.
Alasan itulah yang kemudian banyak dipakai oleh rival rivalnya Pak Erlangga.
Baik di internal ataupun di eksternal.
Untuk bisa sedikit goyang-goyang pohon besar ini, Pak.
Kita akan jawab itu Pak di segmen berikutnya.
Bagaimana Airlangga Hartarto menjawab itu?
kami akan segera kembali